Tapi gue juga gak mau nunjukin kecemasan gue depan Citra.
Dan bikin dia makin gak karuan.
Jadi gimana, Kang?
Tapi tim kita nggak berhenti untuk mencari teman kalian.
Kita udah minta bantuan tim SAR dan juga penduduk sekitar.
Doain aja yang terbaik.
Tapi ada kan kemungkinan yang besar buat teman-teman saya untuk ditemukan?
Kang, Putri sama Pangeran bisa selamat kan?
Jadi Putri sama Pangeran hilang?
Gak tau, Nom.
Karena sampai sekarang gak ada yang bisa mastiin mereka mendarat dengan selamat atau enggak.
Kalau petugas dari tempat para layang sudah coba cari.
Ke perkebunan, ke hutan terdekat.
Tapi belum ada hasil.
Sebentar lagi kan gelap.
Mereka harus temuin secepatnya.
Kalian udah coba hubungin tim SAR?
Kalau gitu gue minta tim relawan yang kerja sama bokap gue buat nolongin mereka ya.
Semoga Putri sama Pangeran baik-baik aja ya, Riz.
Soalnya kalau sampai terjadi sesuatu sama mereka, gue bakal ngerasa bersalah banget.
Ya kalau gue jujur sama Tante Nawang.
Putri mau pergi sama pangeran buat narik paralayang.
Pastilah Tante Nawang gak bakal ngizinin, Riz.
Makanya gue terpaksa harus bohong sama Tante Nawang.
Riz, gue tau gue salah.
Tapi please, lo juga jangan ikutan marah sama gue ya.
Kalau sampai Putri terjadi kenapa-napa.
Lo harusnya jujur ke Tante Nawang, Cit.
Apa yang sebenarnya terjadi sama Putri?
Dan semua ini gak bakal terjadi.
Maksud lu apa sih?
Marah-marahin cewek gue.
Di sini yang salah itu bukan cuma Citra, Riz.
Bahkan pangeran pun juga salah.
Lagian juga siapa sih yang mau semua ini terjadi coba, hah?
Kalau Putri sampai kenapa-napa.
Apa kalian semua bakal tanggung jawab?
Eh, kenapa sih yang ada di otak lu itu Putri, Putri, dan Putri?
Lo gak pikirin pangeran apa, Riz? Hah?
Pangeran aja sampai saat ini belum ada kabar, Riz.
Lu pikir kita semua ini gak panik, ha?
Kita semua panik, Riz.
Capek gue ribut-ribut kayak gini terus.
Momen kayak gini harusnya tuh kita bukan main salah-salahan.
Kita harus kerja sama.
Mak.
Demi kita bisa nemuin Putri sama Pangeran dengan selamat.
Semoga lu sama Putri baik-baik aja, Ran.
Kita semua masih nunggu lo di sini.
Udah, sekarang lo ikut gue ya.
Sinyalnya bagus. Semoga.
Bapak angkat teleponnya. Naomi telepon siapa ya?
Kepo deh. Halo, Pa. Pa, aku butuh bantuan Papa. Papa.
Nanti aku kirim ya share locnya ke papa.
Dia juga hilang sama pacarnya namanya Putri, Pa.
Makasih ya, Pa.
Mudah-mudahan tim relawan papa.
Bisa nemuin Putri sama Pangeran.
Dan mereka gak apa-apa.
Gue khawatir banget.
Semoga dia gak kenapa-napa deh.
Gue harus gimana nih?
Gak usah khawatir ya.
Tenang, ada gue selalu di samping lo.
Gue pengen banget ikut nyari pangeran.
Kalau sekarang gue tinggalin dia.
Gue harus gimana?
Gue yang bertanggung jawab.
Atas apa yang terjadi sama Putri di sini.
Gue ngerasa bersalah banget. Dan kalau sampai Tante Nawang tahu soal ini, dan gue udah
Gue tahu gue bohong sama dia dan ngajakin Putri ke sini.
Semua pasti bakal merasa bersalah dan gue yang bakal disalahin, Ta.
Tenangin diri lo.
Ada gua di sini buat lu ya.
Gue yakin Pangeran sama Putri juga pasti ketemu kok.
Jadi lo gak usah ngerasa bersalah kayak gitu ya. Oke?
Gue khawatir banget sama pangeran dan putri.
Tapi gue juga gak mau nunjukin kecemasan gue depan Citra.
Dan bikin dia makin gak karuan.

Jadi gimana, Kang? Gimana hasilnya? Masih nihil. Tapi tim kita nggak berhenti untuk mencari teman kalian.
Kita udah minta bantuan tim SAR dan juga penduduk sekitar.
Doain aja yang terbaik.
Tapi ada kan kemungkinan yang besar buat teman-teman saya untuk ditemukan?
Kang, Putri sama Pangeran bisa selamat kan?
Tolong jawab pertanyaan saya, Kang.
Saya pengen teman-teman saya bisa kembali dengan selamat.
Ki, gue ngerti banget perasaan.

Lu tenangin diri lu dulu.
Kita nggak bisa neken Kang Anto terus.
Kita cuma bisa berdoa, berusaha yang terbaik.

Semoga Putri sama Pangeran bisa kita temuin dalam keadaan selamat.